Gempa susulan kembali terjadi di Kabupaten Lebak, Banten.
Meski kekuatan gempa lebih kecil dari gempa sebelumnya, warga tetap khawatir dan mendatangi kantor desa untuk menyelamatkan diri.
Adanya gempa susulan membuat warga desa Sawarna, Kecamatan Bayah mendatangi kantor desa untuk menyelamatkan diri Rabu petang.
Menurut informasi dari BMKG, gempa susulan berkekuatan magnitudo 5,1 atau lebih kecil dari gempa sebelumnya dengan magnitudo 6,1.
Guncangan kecil yang berdurasi setengah menit ini membuat warga khawatir.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi gempa susulan masih akan terjadi selama seminggu ini.
Masyarakat diimbau agar tidak mudah mempercayai ramalan gempa dan tetap tenang.
Gempa dengan magnitudo 6,1 yang terjadi pada Selasa 23 Januari dipicu oleh aktivitas pertemuan lempeng Indo-Australia ke bawah lempeng Eurasia, tepatnya di wilayah Banten.
Hal ini menyebabkan getaran yang sangat luas sehingga memungkinkan terjadinya gempa susulan.
Tetapi tidak sebesar gempa utama.
Gempa susulan lazim terjadi setelah gempa utama.
BMKG menyatakan tidak ada ancaman tsunami sehingga masyarakat sekitar pesisir dapat tetap melakukan aktivitas.
Namun diharapkan masyarakat di daerah dan ibu kota tetap waspada karena gempa dapat terjadi di Jakarta meski berjarak cukup jauh dari titik gempa.
Kemarin gempa terbesar gempa susulan itu 4,9, hari ini sampai 5.
Tetapi kalau kita plot urutannya itu secara umum menurun, Mbak.
Energinya itu benar-benar bagus dan mungkin nggak sampai seminggu itu gempa susulan akan berakhir.
Ya, dan masyarakat tidak perlu takut karena gempa susulan itu tidak akan lebih besar dari gempa utamanya.
Dan terkait hoax ya Mbak ya.
Masyarakat saya himbau agar tidak pernah percaya dengan isu ramalan gempa.
Kapan seolah gempa akan terjadi pada jam sekian, kekuatannya sekian, di sini tempatnya.
Karena teknologi saat ini belum bisa memprediksi dengan tepat kapan.
Di mana kekuatan berapa gempa akan terjadi belum bisa.
Jadi setiap ada gempa, isu gempa mestinya tidak perlu dipercaya.